Warga Kecamatan Lego, Kabupaten Tangerang, Banten, pada Selasa sore geger dengan penemuan mayat.
Dalam karung mengambang di Danau Gawir. Saat ditemukan, mayat pria yang diduga menjadi korban
Pembunuhan ini tanpa pakaian terbungkus karung. Tangan dan kakinya terikat tali dan diberi pemberat.
Rabu sore, sejumlah warga yang penasaran dengan penemuan mayat dalam karung masih ramai mendatangi.
Lokasi kejadian untuk melihat langsung. Hingga saat ini penemuan mayat ini masih diselidiki.
Polres Tangerang Selatan. Untuk kronologisnya itu ada dua orang mau mancing. Pada saat itu.
Beliau melihat ada sosok korban, langsung beliau melaporkan ke RT setempat dan langsung diperlukan.
Ke saya sendiri.
Sebagai ketua RW-nya dan saya langsung pantulkan ke Binamas setempat.
Rabu siang, anggota Polres Metro Tangerang melakukan penyelidikan di lokasi penemuan mayat seorang pria.
Di semak-semak di pinggir tol Karangtengah, Tangerang.
Saat ditemukan warga, mayat terbungkus jas hujan dengan tangan dan kaki terikat.
Warga sempat menduga sosok yang tertutup jas hujan adalah tumpukan sampah.
Dari pemeriksaan di lokasi kejadian,
polisi mencari penyelidikan yang terlalu banyak
Sejumlah luka lebam di tubuh korban.
Polisi juga menemukan luka sayatan senjata tajam di wajah dan leher korban.
Polisi tidak menemukan kartu identitas dan barang milik korban.
Tetapi polisi menemukan pisau cutter di samping tubuh korban.
Polisi menduga korban tewas akibat tindak kekerasan.
Mayat korban dibawa ke Rumah Sakit Umum Daerah Kabupaten Tangerang.

RW mengatakan korban diketahui bernama Suherlan.
Korban seorang pengusaha limbah plastik di Desa Bojong Nangka, Kecamatan Kelapa II, Kabupaten Tangerang.
Korban pertama kali ditemukan oleh dua orang warga yang akan memancing ikan di tepi danau.
Di Kabupaten Blitar, seorang pria ditemukan tewas.
Di bawah pohon sengon dengan leher terikat tali di ladang milik warga Desa Banjarsari, Kecamatan Selorejo, Rabu pagi.
Polisi awalnya menerima laporan dari warga.
Yang menemukan mayat bersandar di pinggir tebing dan sudah membusuk.
Warga pun melaporkan menemukan tengkorak kepala korban berada sejauh 10 meter dari lokasi penemuan tubuh korban.
Kapolsek Selorejo menyatakan dari pemeriksaan diketahui korban bernama Budiono menghilang sejak 2 pekan lalu.
Pria 54 tahun ini sebelumnya dilaporkan ke polisi atas tuduhan pemerkosaan terhadap anak di bawah umur hingga hamil.
Mayat korban dibawa ke rumah sakit daerah Ngudi Waluyo.
Kasus ini ditangani Satreskrim Polres Blitar.